Sementara itu Gubernur Bangka Belitung Erzaldi Rosman Johan.
Mendatangi Bandara Depati Amir untuk bertemu keluarga korban Lion Air JT610.
Yang hilang kontak pada Senin pagi.
Gubernur Bangka Belitung berusaha menenangkan keluarga korban.
Yang mulai histeris untuk bersabar menunggu perkembangan informasi dari Jakarta.
Dalam keterangannya, Rosman mengatakan ada beberapa pejabat pemerintah.
Dan anggota DPRD Pangkal Pinang yang berada dalam penerbangan ini.
Untuk proses identifikasi lebih lanjut, pihak pemerintah Pangkal Pinang.
Akan memberangkatkan dua perwakilan keluarga dari setiap korban ke posko Basarnas di Jakarta.
Sudah dipastikan pesawat tersebut jatuh.
Dan pada keluarga yang ada di dalam sebagai penumpang pesawat ini.
Untuk mengcross check ke manifest.
Yang sudah ada di kami dan akan diberangkatkan.
Satu keluarga dua orang.
Dua orang untuk berangkat ke Jakarta.
Karena posko utama berada di Basarnas.